Penyesuaian tarif tol diberlakukan oleh sejumlah Badan Usaha Jalan Tol BUJT.
Seperti Jasa Marga, Hutama Karya, Marga Lingkar Jakarta, dan Jakarta Lingkar Barat 1.
Pada ruas tol yang dikelola oleh Jasa Marga,
Kenaikan terjadi pada Jakarta Outer Ring Road atau JOR E1, E2, E3, W2U, W2S, dan Pondok Aren Bintaro Viaduk Ulujami.
Kemudian Cikampek Padalarang atau Cipularang, Padalarang Cileunyi atau Padalenyi,
Semarang Seksi A, B, dan C, Palimanan Kanci, Palikanci, dan Surabaya Gempol.
Golongan 1 yang semula Rp15.000 menjadi Rp16.000.
Golongan 2 dan 3 yang semula Rp22.500 menjadi Rp23.500.
Sedangkan golongan 4 dan 5 yang semula Rp30.000 menjadi Rp31.500.
Untuk besaran tarifnya sebenarnya nggak terlalu signifikan ya.
Antara range-nya antara 500 sampai 1.500.
Jadi yang paling kecil itu dari di Bintaro Viaduct atau Bintaro 2 itu 500. Untuk
Golongan 4, golongan 5, golongan 1, 2, 3-nya tidak mengalami perubahan.
Sedangkan untuk JOR overall itu rata-rata Rp1.000 kenaikannya.
Kecuali untuk golongan 45 itu di 1.500.
Sementara itu, momentum penyesuaian tarif ini sekaligus membuat Jasa Marga
Memberlakukan tarif integrasi pada Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Yang sudah 13 bulan lamanya belum ada tarif atau biaya.
Sehingga kini tarif baru integrasi jarak jauh, yakni Jakarta sampai Cikampek,
Sebesar Rp20.000 untuk golongan 1, Rp30.000 untuk golongan 2 dan 3,
Serta Rp40.000 untuk golongan 4 dan 5.
Namun, masih banyak pengendara yang belum mengetahui adanya penyesuaian tarif baru tersebut.
Meskipun menyayangkan adanya kenaikan,
Pengendara berharap sejumlah fasilitas jalan tol bisa diperbaiki atau ditingkatkan.
Harapannya ya jangan naik lah.
Fasilitas infrastrukturnya lebih diperbaiki lagi.
Karena yang apa namanya, yang lewat itu kan mobil-mobil gede yang apa muatannya yang skala ton bertonton gitu kan.
Harapannya sih biar tambah baik aja jalan tolnya, jalan-jalannya biar bagus.
Jangan ada macet gitu.
Ya, sejalan dengan penyesuaian tarif.
BUJT juga harus memperhatikan standar pelayanan minimal (SPM) yang harus dipenuhi.
PT Marga Lingkar Jakarta selaku JOR W2 Utara ruas Ulujami Kebonjeruk misalnya.
Manajemen menyatakan akan meningkatkan layanan transaksi dan konstruksi.
Seperti optimalisasi fasilitas control room pada gerbang tol Meruya Utama 1 dan 2,
Serta memperbaharui kondisi peralatan tol.
Kemudian kami juga melakukan rekondisi untuk kondisi peralatan tol.
Mbak Desi. Dan pada bidang layanan konstruksi dan pemeliharaan telah dilaksanakan
Juga peningkatan kualitas jalan.
Bahwa sesuai dengan SPM bahwa untuk lubang sendiri itu 2 kali 24 jam harus sudah tertangani.
Nah, untuk mencegah hal yang kerusakan lebih lanjut, kami memang sudah menargetkan di tahun 2000.
Kami sudah melakukan scrap filling dan
Di tahun 2021 nanti, insya Allah di bulan Maret kami juga akan melakukan peningkatan layanan.
Penyesuaian tarif tol ini bersifat reguler yang diatur setiap 2 tahun sekali.
Sesuai dengan laju inflasi dan seharusnya diberlakukan sejak September 2020.
Namun pandemi dan pelemahan ekonomi.
Membuat pemberlakuan tarif tol baru tersebut dilaksanakan mulai 17 Januari 2000.
Desyari Tonang, Endra Rizaldi, Jakarta.